Apakah kamu sobat rupiah sejati?
Kita cek dengan uji fakta atau hoax.
Yang pertama, uang logam Rp1.000 bergambar kelapa sawit adalah uang lama yang nggak bisa dipakai buat belanja.
Yang kedua, kamu bisa menyimpan dan juga mengirim uang di Bank Indonesia.
Kamu bisa mencairkan surat berharga negara di Bank Indonesia.
Tiga pertanyaan, betul tiga.
Selamat, kamu Sobat Rupiah sejati.
Kalau dapat informasi ditelan mentah-mentah kayak lalapan.
Dari Departemen Komunikasi Bank Indonesia ada Mas Ihsan Prabawa.
Alhamdulillah Ape, di sana gimana kabarnya?
Mantap, saya juga alhamdulillah wapik tenan.
Wah, berarti ini juga kelihatan seger nih. Alhamdulillah.
Mungkin biar lebih kita cair, lebih calm down.
Wih sih, mantap. Siap, Mas.
Oke, langsung kita tanya jawab soal BI ya Mas, tentang hoax dan sebagainya. Siap.
Kalau hoax yang belakangan ini sering muncul seputar Bank Indonesia.
Ini yang paling meresahkan dan berbahaya untuk disebarkan ini.
Ada beberapa isu yang saya sempat baca di medsos yang saya lihat.
Yang pertama adalah adanya isu bahwa ada undian berhadiah.
Jadi hati-hati teman-teman dalam menanggapi isu seperti ini.
Karena orang cenderung ketika mendapatkan informasi dapat undian.
Mereka langsung semerta-merta memberikan data pribadinya secara begitu saja.
Isu yang kedua adalah adanya isu kita bisa mencairkan surat berharga negara.
Dan yang ketiga adalah ada isu bahwa kita bisa menabung di Bank Sentral ya Republik Indonesia.
Oke Mas Ihsan, sekarang kita menjawab pertanyaan dari Sobat Rupiah.
Ini ada dari @panguluperkasa.
Ini nanya, BI itu sebenarnya bank pemerintah atau bank swasta?
Ini kita perlu tahu terlebih dahulu apakah yang dimaksud dengan bank itu.
Jadi bank pada umumnya adalah sebuah lembaga.
Bisnis atau entitas usaha yang bergerak di bidang sektor keuangan.
Di mana bank menghimpun dana dari masyarakat.
Kemudian menyalurkannya ke masyarakat lain melalui pinjaman atau kredit.
Maka bank itu terdiri dari bank milik pemerintah atau BUMN dan bank swasta.
Kemudian dari sisi jenis usahanya.
Ada bank umum, dan ada Bank Perkreditan Rakyat atau BPR.
Kemudian kalau dilihat dari prinsipnya,
Ada bank syariah dan bank konvensional.
Apakah Bank Indonesia adalah bank milik pemerintah atau swasta?
Jawabannya bukan kedua-duanya.
Karena Bank Indonesia bukanlah bank operasional.
kita perlu membuka undang undang nomor dua puluh tiga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Yang menjadi dasar hukum pembentukan Bank Indonesia.
Yang bertugas untuk memelihara kestabilan nilai rupiah.
Hal ini dicapai dengan tiga kewenangan.
Dan kebijakan stabilitas sistem keuangan.
Jadi itu tujuan Bank Indonesia dibentuk di Indonesia.
Nah, kemudian negara-negara juga sama memiliki bank sentral seperti Bank Indonesia.
Itu memiliki Monetary Authority of Singapore atau MAS.
Di Malaysia ada Bank Negara Malaysia atau BNM.
Sementara di Amerika ada yang namanya Federal Reserve atau Fed Rate.
Jadi kembali, Bank Indonesia bukanlah bank operasional.
Tapi adalah lembaga negara yang independen.
Dan bebas dari campur tangan siapa pun.
Ini dari Sobat Rupiah @edisgrt.
Nah, ini uang Rp1.000 gambar kelapa sawit nih Mas.
Ini kok bisa dijual dengan harga ratusan juta ini gimana nih, Mas?
Harga barang itu dibentuk oleh mekanisme pasar.
Artinya sepanjang pembeli dan penjual.
Pulpen ini kalau saya jual senilai 5 miliar rupiah,
Silakan saja, itu boleh dilakukan gitu.
Ada orang yang menjual koin dengan harga ratusan juta.
Dan uang itu masih berlaku hingga saat ini.
Uang-uang apa saja yang masih berlaku saat ini.
Ini banyak juga nih hoax yang beredar ya.
Jadi bagaimana Bank Indonesia itu untuk mitigasi penyebaran hoax.
Kita mendukung asas akuntabilitas.
Hal ini sejalan dengan Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008.
Sehingga teman-teman bisa mendapatkan informasi apa pun.
Daftar informasi yang diperuntukkan untuk publik.
Bank Indonesia juga menerapkan keterbukaan informasi.
melalui berbagai layanan informasi.
Baik melalui website resmi kita di www.bigo.id.
maupun di kanal-kanal medsos.
Kita memiliki akun-akun resmi yang ada di sana.
Kita akan selalu, selalu, dan selalu memberikan.
Isu terkini dan berbagai hal-hal yang sedang berkembang.
Di masyarakat melalui berbagai kanal media kita.
Ini tips untuk Sobat Rupiah.
Agar terhindar dari yang namanya prank atau hoax.
Memang di era informasi yang serba cepat sekarang ini.
Dan kadang-kadang kita karena terlalu semangatnya.
Mungkin terlalu seneng, terlalu happy, terlalu kaget, terlalu excited.
Kita akan semerta-merta mem-forward hoax itu.
Dengan tanpa sadar dengan secepat mungkin.
yang memang sedang dibahas oleh hoax tersebut.
Maka silakan buka semua kanal informasi.
Kalau emang ternyata tidak mendapatkan bukti.
Jangan sembarangan mengumbar data pribadi.
Karena itulah yang diincar oleh para penyebar hoax tersebut.
Untuk mengkonfirmasi berbagai berita yang kamu dapatkan.
kontak senter bank indonesia di bicara satu ratus tiga puluh satu
131. Bank Indonesia memiliki salah satu contact center.
Kami akan memberikan layanan dan informasi yang valid.
Untuk bisa kamu gunakan.
Dalam memfilter berita-berita yang kamu dapatkan tadi.
Oke, terima kasih Mas Ihsan atas pencerahannya.
Intinya Tadi bisa membuka value baru. Dengan senang hati.
Dan juga informasi yang baru juga.
Karena informasi paling mutakhir dan valid.
Cuman ada di sini.
Oh iya, selamat untuk netizen.
Dan juga Sobat Rupiah yang tadi pertanyaannya sudah dibacakan.
Jangan langsung makan mentah-mentah kayak lalapan.
Jangan lupa like, subscribe, dan komen.
Di media sosial resmi Bank Indonesia.